Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Road to Hari Keluarga Nasional ke-23.
Selamat malam, selamat menyaksikan Road to Hari Keluarga Nasional yang ke-20.
Bersama saya Mayfri Syari.
Sebagai unit terkecil dan utama dalam masyarakat.
Membangun ketahanan keluarga.
Menjadi yang utama.
Membangun keluarga berarti merencanakan kehidupan berkeluarga dengan baik.
Untuk memastikan fungsi keluarga dapat terpenuhi.
Ya, termasuk juga bagi generasi muda seperti kita ya, Kia.
Beberapa hal harus dipersiapkan sebelum menikah.
Mulai dari usia pernikahan, jumlah anak yang akan dimiliki,
Dan pastinya juga bagaimana cara-cara untuk memenuhi kebutuhan keluarga untuk jangka panjang.
Pasti tujuannya untuk menjadi keluarga keren.
Dan hal ini sesuai dengan tema Hari Keluarga Nasional ke-27.
Yakni BKKBN baru dengan cara baru dan semangat baru hadir di dalam keluargamu.
Nah, pastinya juga untuk menyambut peringatan Hari Keluarga Nasional yang ke-27 ini.
Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional atau BKKBN.
Melakukan sejumlah perubahan.
Ini dilakukan untuk menjawab dan menyesuaikan diri dengan tantangan perubahan zaman.
Untuk lebih lengkapnya, saya akan langsung berbincang dengan Kepala BKKBN,
Yang sudah ada di sana. Selamat malam, dokter.
Selamat malam, Maifri.
Ini kita bicara soal perubahan yang dilakukan oleh BKKBN.
Apa saja yang berubah jika dibandingkan sebelumnya?
Dan filosofinya apa nih, Pak?
Nah, ini luar biasa loh, logo ini adalah logo yang dekat dengan remaja.
Kemudian lahirnya juga dari mereka yang remaja.
Karena BKKBN pingin sekali hadir di tengah keluarga.
Kemudian juga BKKBN adalah sahabat keluarga dan sahabat remaja.
Dan juga sahabat remaja.
Sepertinya kita sudah tidak sabar untuk langsung melihat bagaimana transformasinya.
Bisa kita saksikan bersama, Pak.
Oke, kan sudah siap ini ya.
Dalam hitungan mundur saya akan hitung 3, 2,
Lalu persilakan Bapak untuk melakukannya ya.
Kita hitung mundur bersama.
Kalau tadi kita sudah.
BKKBN tidak hanya berbicara lagi mengenai keluarga berencana, dua anak cukup, tapi lebih kepada menjadi sahabat keluarga ya Pak ya.
Program-programnya apa saja nih Pak yang baru dari BKKBN?
Ya, sebetulnya kita punya banyak program baru ya. Salah satunya adalah rebranding ini.
Rebranding ini salah satu hal yang baru menjadi quick count-nya BKKBN, kemudian kita bisa lebih dekat kepada keluarga dan remaja.
Ini program-program yang baru, kemudian akan kita susul dengan kegiatan-kegiatan yang baru.
Ada kegiatan pelayanan kepada masyarakat dan juga kita punya ide-ide baru seperti istilah-istilah yang dulu sulit diucapkan sekarang menjadi mudah dihafalkan, diucapkan.
Ada tagline baru, ada jingle baru.
Jadi akan lebih dekat gitu ya Pak dengan masyarakat.
Iya, dan ini remaja, lebih dekat pada remaja.
Dekat sama remaja juga. Nah, Pak Hasto, ini juga kalau misalnya bicara soal BKKBN.
Kalau dulu tadi sempat
Mevri bilang, ini kan BKKBN ini identik dengan dua anak cukup.
Kemudian juga dikenal dengan program keluarga berencana dan juga kontrasepsi.
Nah, ini bedanya dengan yang sekarang, dengan logo baru, apa aja nih Pak?
Kan begini, anak-anak remaja ini, anak-anak kita, adik-adik saya ini kan maunya kalau didoktrinasi dua anak cukup dia nggak mau.
Jadi kalau kita minta untuk ayo kita berencana gitu, itu maunya dia berencana itu keren.
Ya. Sehingga saya sebagai generasi yang lalu nih ya, saya hanya katakan bahwa memang harus mendidik anak cucu kita ini sesuai dengan zamannya.
Karena dia tidak lahir di zaman kita, dia lahir di zamannya dia.
Nah, makanya kemudian kita ikutilah mereka ini, kita ikuti, ayo kita ikuti apa yang diinginkan.
Hanya saya masih pesan ini satu hal bahwa dua anak itu lebih sehat.
Kalau tidak cukup ya lebih sehat.
Dianjurkan untuk dua anak ya Pak ya.
Ya, dua anak itu lebih sehat tidak bisa dibantah.
Karena kalau anaknya 3, 4, 5 ternyata kematian ibu lebih tinggi, kematian bayinya lebih tinggi.
Tetapi kalau dua itu lebih sehat.
Kalau cukup kan relatif ya.
Nanti ada orang ah.
Tiap orang berbeda-beda asumsinya ya Pak ya.
Ada yang, wah saya nggak cukup kalau dua anak ini mau tiga gitu.
Ya saya bilang bolehlah, tetapi ingat harus sehat, itu yang penting.
Jaraknya diatur dan seterusnya.
Yang pasti semuanya harus penuh rencana ya Pak ya.
Bisa menjadi keluarga keren.
Tapi tadi menyinggung soal bagaimana kemudian generasi muda ini sangat berperan penting nih Pak.
Untuk menciptakan keluarga keren.
Sebenarnya apa sih Pak peran atau peran dari generasi muda ini untuk menciptakan ketahanan keluarga secara umum?
Sebetulnya yang anak-anak muda sekarang, generasi muda yang katakanlah umurnya di bawah 40 tahun.
Ini yang menentukan masa depan.
Karena mereka ini yang akan melahirkan, akan masih menghadirkan generasi baru di yang akan datang.
Kenapa dia menjadi penentu?
Coba kalau saya sekarang bicara tentang ayo stunting diturunkan gitu.
Saya kalau bicaranya dengan orang umur 45 tahun bagaimana?
Kan nggak cocok ya.
Tapi kalau bicara dengan seperti Mas Rizky, Mbak Mayfri ini kan masih cocok saya bicaranya.
Ayo kalau mau hamil direncanakan.
Sehingga anak-anak remaja generasi muda ini juga sudah punya perencanaan.
Inilah pentingnya ketika kita bicara dengan teman-teman yang milenial, yang usia di bawah 40 tahun ini akan berbuah hasil reproduksi yang baik.
Semuanya terencana dan memang targetnya adalah para generasi milenial yang nantinya akan membangun keluarga.
Merencanakan keluarga untuk menjadi keluarga keren ya Pak Hasto ya.
Keluarga yang berkualitas itu adalah keluarga yang mandiri, keluarga yang tentram dan bahagia.
Keren, itu dia.
Nah, tapi kalau kita bicara soal perubahan logo, transformasi logo nih ya dari BKKBN.
Selain adanya perubahan logo, saya dapat bocoran katanya ada jinglenya juga yang tadi Bapak sempat sebutkan.
Ya, memang ada jingle.
Sepertinya kita akan undang, ini dia yang menyanyikan jinglenya. Oh ya?
Kita akan minta dia langsung untuk mungkin menyanyikan refnya juga ya Pak ya.
Boleh silakan di invite Rizky.
Ini salah satu generasi muda keren Indonesia, Prilly Latuconsina.
Halo, kita jaga jarak dulu, Prilly.
Jaga jarak juga ya dengan Ili. Ya, Prilly.
Oke Prilly, terima kasih.
Nah, Prilly, ini kan jadi generasi muda, pastinya tadi Pak Hasto juga bilang ini penting.
Punya rencana gitu ya, punya rencana ke depan.
Nah, kalau misalnya Prilly sendiri itu merencanakan ke depannya apa, tapi nanti tunggu dulu, kita ngomongin soal jingle dulu kali ya.
Jingle-nya. Nah ini gimana sih awalnya bisa terlibat diminta Pak Hasto?
Jadi waktu itu awalnya BKKBN mengajak saya untuk diskusi di Zoom. Terlibat di project ini?
Nah, setelah itu akhirnya berlanjut dan saya juga senang banget bisa menjadi bagian dari BKKBN karena juga saya termasuk orang yang merencanakan hidup saya.
Dan orang kan katanya biasanya suka menggampangkan, ah masih 24, apa yang pengen direncanakan. Betul.
Tapi sebenarnya merencanakan hidup itu memang harus dimulai dari umur yang muda.
Makanya senang banget BKKBN dengan logo yang baru, dengan program-program yang lebih relate sama anak muda, supaya yang muda itu aware dan sadar betapa pentingnya kita merencanakan hidup kita ke
Luar biasa loh, sudah melebihi kepala BKPN ini.
Sudah punya calon, Prilly?
Itu harus direncanakan.
Tadi semuanya harus direncanakan ya Pak.
Dan Prilly ini kan yang menjadi volunteer yang luar biasa.
Ketika di masa pandemi banyak dokter-dokter menjadi volunteer juga, ternyata Prilly juga menjadi volunteernya BKKBN untuk kemudian mau ya menyanyi, kemudian memberikan dorongan kepada remaja. Iya dong, Pak.
Kita bicara soal jinglenya BKKBN yang sebentar lagi akan dinyanyikan oleh Prilly.
Itu maknanya seperti apa?
Mungkin Pak Hasto dan juga Prilly bisa menjawabnya.
Apa yang ingin disampaikan?
Kalau logo itu maknanya kan tadi.
Ini kan ada love, saling mencintai.
Kemudian juga ada kupu-kupu.
Tidak pernah terbang tinggi-tinggi tetapi berubah yang luar biasa.
Keluarga saya kira juga seperti itu.
Ini jingle ini untuk anak-anak muda memang senang ya.
Ada berencana keren.
Nanti Prilly lah yang tahu tentang jinglenya.
Tapi boleh dibocorin dikit nggak sih, Pril?
Refnya aja deh. Oh.
Melangkah hidup berencana.
Nyanyi. Nanti, tenang, ada bagiannya.
Ada bagiannya itu tadi, Ki.
Harus dicatat dari sekarang.
Setiap melangkah itu perlu perencanaan.
Apa pun itu, bukannya usia pernikahan aja.
Tapi juga dari sisi keuangan.
Dari sisi pendidikan.
Apa pun aspek dari hidup kita menurut saya perlu rencana yang matang.
Karena dengan rencana yang matang.
Kita juga akan menghasilkan.
Generasi yang berkualitas.
Pastinya kehadiran BKKBN juga sebagai sahabat remaja ya Pak ya.
Mungkin melalui lagu ini juga salah satu tujuannya untuk lebih dekat lagi ya Pak ya.
Karena kan biasanya generasi muda senang mendengarkan musik.
Jadi bisa sambil bersenandung mungkin melakukan kegiatannya.
Ya kalau saya yang bicara terus penyuluhan di depan anak remaja kan nggak nyambung amat ya.
Tetapi begitu Prilly nyanyi begini sudah terhubung.
BKKBN sudah terhubung dengan remaja.
Maka itulah keren.
Oke, nah kemudian Pak Hasto ini kan juga.
BKKBN ini sekarang bisa dikatakan sahabat keluarga, sahabat remaja.
Nah, ini sebenarnya kenapa, apa sih, Pak, yang jadi fokus utama atau kenapa akhirnya kok ngundang remaja gitu untuk dilibatkan di sini?
Ya, jadi yang menjadi fokus utama kan begini ya.
Kita ingin sekali keluarga yang akan datang itu kan berasal dari remaja-remaja sekarang ini. Ya.
Sementara kita ini tahu bahwa remaja-remaja ini bekalnya untuk nikah itu masih perlu ditingkatkan.
Sehingga kita pun juga ketika ingin bikin program.
Siap nikah gitu.
Kan BKKBN bikin program siap nikah itu.
Ini untuk keluarga.
Siapa yang harus kita bidik?
Ya, Prilly dan kawan-kawan lah ya.
Yang kemudian nanti dialah yang berubah gitu.
Ya, begitu kira-kira.
Oke, tapi kalau lihat dari kondisinya Pak,
Menurut Pak Hasto sendiri.
Apakah kemudian sekarang remaja-remaja nih sudah sadar apa saja yang harus dipenuhi untuk bisa siap nikah gitu?
Jujur memang kita harus menyadari ya.
Bahwa pengetahuannya remaja.
Tentang bagaimana kesehatan reproduksi yang baik.
Bagaimana cara menjaga kesehatan reproduksi yang baik.
Bagaimana menyiapkan generasi yang unggul itu masih kurang.
Jujur masih kurang.
Di sekolah juga dia kurang mendapat pelajaran.
Di masyarakat juga tidak kurang mendapatkan pelajaran kesehatan reproduksi.
Itu makanya penting menurut saya untuk kita tingkatkan.
Apalagi memang tidak menutup mata.
Bahwa membahas kesehatan reproduksi itu kadang-kadang menjadi hal yang tabu ya Pak ya.
Sering dianggap tabu.
Makanya saya berharap betul nih dengan komunitas remaja.
Kemudian kita bisa akrab dekat.
Ini kita bisa diskusi tanpa harus tabu.
Dan pesan tersampaikan.
Ini mudah-mudahan begitu.
Nah, Pak Hasto, ini kan juga kalau misalnya sekarang BKKBN ini dikatakan mendekati remaja gitu ya kan.
Kalau misalnya generasi-generasi yang dulu nih taunya kalau BKKBN tuh KB lebih ke untuk ibu-ibu gitu.
Nah, ini strateginya seperti apa untuk mendekati remaja-remaja kayak Prilly ini?
Jadi memang kita kan dulu citranya kan kita ini hanya KB, kontrasepsi.
Buat emak-emak gitu kan kalau dulu.
Ya, untuk emak-emak.
Untuk push sebetulnya pasangan usaha suku.
Tapi kan kita tugasnya sekarang kependudukan, keluarga berencana, di sana ada kesehatan reproduksi, kemudian ada pembangunan keluarga.
Jadi yang akan kita tekankan kalau kepada remaja di antaranya kesehatan reproduksi, kemudian pembangunan keluarga.
Ini yang akan kita tekankan.
Kita ingin betul mereka tahu bahwa oh ya pembangunan keluarga itu begini, begini, begini.
Kemudian ada 8 fungsi keluarga.
Itu harus keluarga sebagai fungsi agama, fungsi cinta kasih, kemudian fungsi ekonomi.
Nah, ini harusnya mereka ngerti lah, paling tidak ngerti.
Tadi penjelasannya sudah disampaikan oleh Pak Hasto.
Prilly gimana tuh menanggapinya?
Persiapan-persiapan yang harus dilakukan untuk nanti bisa benar-benar siap nikah untuk menjadi keluarga keren.
Selain udah punya rumah ya.
Sebenarnya sebelum bergabung dengan BKKBN, saya juga sering banget menginformasikan pandangan saya sendiri soal pernikahan.
Saya selalu bilang di channel YouTube saya, di mana pun kalau diwawancara selalu bilang.
Menikah itu bukannya semata-mata menyatukan dua kepala dalam satu rumah.
Tapi juga harus menyatukan visi, perspektif, bahkan kebiasaan-kebiasaan kecil.
Nah, itu kan yang harus dipersiapkan sejak dini dan direncanakan.
Supaya pandangan yang berbeda tidak merusak rumah tangganya dan rumah tangganya bisa harmonis.
Saya kan juga duta kanker serviks.
So penting banget untuk saya menginformasikan kesehatan reproduksi perempuan tuh bagusnya di usia berapa untuk menikah.
Kesiapannya seperti apa agar terhindar dari kanker serviks.
Jadi sebenarnya sebelum bergabung sama BKKBN pun.
Saya udah bilang sama teman-teman saya.
Jangan asal nikah aja, tapi tetap harus direncanakan juga anaknya berapa dan kesehatan diri kitanya juga harus diperhatikan gitu.
Karena untuk menjadi keluarga keren, perencanaan yang keren juga harus dilakukan ya Pak ya.
Dan kita bicara lagi nanti banyak hal yang akan kita bahas malam ini.
Seperti tadi Prilly sempat menyinggung nih soal masalah kemudian pentingnya memahami betul-betul usia tepat untuk menikah.
Karena ada kaitannya juga dengan kesehatan kita secara fisik termasuk kesehatan dari rahim seorang perempuan.
Nanti kita akan bahas selengkapnya.
Namun kita akan jeda terlebih dahulu, untuk itu tetaplah bersama kami.

Kita masih di acara Hari Keluarga Nasional yang ke-20.
Untuk jadi keluarga keren.
Berencana itu keren.
Iya, tadi lagunya Manusia-Manusia Kuat.
Itu harus dibutuhkan sekali.
Untuk bisa menjadi keluarga keren.
Dan pastinya juga lagi-lagi.
Merencanakan segalanya karena yang berencana itu keren.
Termasuk bagi kita nih.
Generasi muda dari tadi sudah.
Tidak bosan-bosan diingatkan oleh Kepala BKKBN.
Pentingnya untuk generasi muda ini.
Menjadi yang keren. Karena apa?
Karena berdasarkan data dari BPS nih ya.
di tahun dua ribu dua puluh
Remaja di Indonesia itu ada sekitar
Dari iya total penduduk Indonesia.
Kebayang dong, Ki.
Ketika kemudian generasi generasi muda ini.
Atau remaja-remaja ini menjadi generasi yang keren.
Nantinya itu bisa menjadi juga.
Keluarga-keluarga yang keren.
Jadi nanti masa depannya adalah generasi berikutnya.
Ya, dimulai dari remaja.
Dan ini sebagai upaya penyiapan kehidupan.
Berkeluarga bagi remaja, Mevri.
BKKBN mengembangkan program.
Generasi Berencana atau disingkat GenRe.
Nah, saya akan berbincang.
Bersama Duta Genre Indonesia.
Yang sudah hadir tentunya bersama kita.
Saya tinggal dulu sebentar ya.
Silakan kepada Rizky dan juga Telly.
Ini kan Teli.
Saat ini menjabat sebagai Duta Generasi.
Nah, kalau misalnya.
Tugas dari duta genre itu sebenarnya.
Tugasnya itu yang jelas karena duta.
Jadi duta kan harus bisa
Mencerminkan generasi yang berencana.
Jadi sudah berkeluarga? Oh, belum ya?
Kadang emang suka ditanya.
Kamu tuh ikut duta apa sih? Duta KB?
Waduh, berarti kan masih harus diedukasi itu kan.
Jadi Duta Genre ini adalah
Duta Generasi Berencana yang
Harus jadi role model nih buat teman-teman.
Supaya nanti punya perencanaan kehidupan.
Nah, sebelum berkeluarga kan pasti banyak step-step.
Yang harus dilalui kan.
Iya, kayak bisa harus merencanakan pendidikannya.
Kayak gimana, berkarir dan sebagainya gitu. Sambil kita lihat.
Ada sedikit materi ya. Oh, ada
Nah, ini generasi berencana, mungkin kita bisa Geser sedikit. Genre.
Nih, ada logonya sebenarnya. Oh, ada
Jadi ini tuh ada maknanya, Kak.
Jadi ini maksudnya zero tolerance terhadap tiga hal.
Tiga hal tuh ini.
Seks sebelum menikah.
Kenapa nggak boleh seks sebelum menikah sih?
Karena kan banyak resiko-resiko yang mungkin.
Bisa kita lalui kalau misalnya kita melakukan seks sebelum menikah.
Misalnya kayak terpapar HIV.
Terus habis itu infeksi menular seksual.
Kalau misalnya kita melakukan seks sebelum menikah.
Karena bisa aja kan kita bergonta-ganti pasangan.
Kayak pacaran kan bisa putus ya. Jadi kayak.
Gak ada ikatan resmi.
Jadi ini rentan sekali di sini.
Terus ada juga.
Pernikahan dini gitu.
Zero tolerance terhadap pernikahan dini.
Karena kita harus memperhatikan usia minimal menikah.
Itu penting ya usia ya? Iya.
Kita nggak terjebak di pernikahan dini.
Kenapa sih harus dipikirin usia minimal menikah yang ideal?
Harus sesuai dengan siklus kesehatan reproduksi.
Harus siap secara finansial gitu.
Fisik dan lain sebagainya tuh harus diperhatikan gitu.
zero toleransi terhadap pernikahan dini
Ada usianya gitu ya.
Kemudian ini udah pasti sih, nggak boleh pengguna narkoba.
Dari kemarin-kemarin juga kita udah
Untuk menyelamatkan generasi muda sekarang ya.
Kita harus jauhin yang namanya.
Jadi tiga hal ini yang harus.
Tidak gitu ya dari generasi muda.
Nah, supaya nanti kita bisa melewati yang namanya 5 transisi kehidupan bagi remaja.
Nah, lima transisi ini apa aja sih, Kak?
Jadi yang pertama,
Remaja itu bisa.
Mempraktikkan pola hidup sehat.
Terus merencanakan bagaimana dia berpendidikan.
Terus nanti dia berkarir seperti apa.
Terus punya value di masyarakat.
Kayak Kak Prilly kan.
Punya value gitu kan di masyarakat. Udah tahu Value-nya gitu Iya.
Tadi jadi duta kanker juga, kanker serviks.
Terus habis itu yang terakhir adalah
Merencanakan kehidupan berkeluarga.
Jadi harus penuh rencana.
Salah satu yang bisa dibahas ini mungkin ada tentang kita ada covering lagu.
Nah, ini mungkin tentang kita aja deh.
Tentang kita. Jadi
Dalam rangka menyambut
hari keluarga nasional yang ke dua puluh tujuh
Genre juga mau dong.
Nah, rangkaian acaranya tuh ada banyak banget, Kak.
Nah, yang sebenarnya tentang kita nih udah dilalui nih kemarin.
Jadi ini adalah.
Kenapa sih namanya Tentang Kita?
Karena kan tentang kita, tentang remaja, tentang aku dan kamu.
Kita semua gitu ya, remaja.
Tentang tubuh, perasaan, masa depan aku dan kamu.
Jadi tentang kita gitu.
Oke, nah kemudian ini ada yang unik juga.
Nanti kita bahas, tunggu dulu ya.
Kita simpan dulu ya.
Nah, itu dia tadi.
Kriteria untuk menjadi generasi keren.
Kalau Mevri kira-kira sudah.
Sudah sesuai dengan kriteria tersebut belum, Mevri?
Kalau tadi ada beberapa kriteria ya yang masuk dalam generasi berencana atau genre.
Kalau saya lihat sih dari penjelasannya saya cukup percaya diri nih.
Kalau saya termasuk dalam generasi berencana.
Karena saya menjauhi yang namanya.
Pernikahan dini, menghindari seks pranikah dan juga napza.
Dan pastinya juga tetap berupaya untuk
Kontributif di masyarakat.
Tapi saya nggak mau jawab sendiri.
Karena di sini sudah ada Prilly juga.
Saya mau tanya ke Prilly.
Prilly, tadi kita udah dengar penjelasan dari Teli.
Yang didampingi Rizky.
Kalau Prilly sendiri gimana nih?
Kira-kira masuk nggak kriteria dari genre?
Oh, saya bisa sangat percaya diri sekali.
Kalau saya termasuk generasi yang berencana.
Karena menghindari seks pranikah juga.
Saya sudah tahu mau nikahnya umur berapa.
Walaupun kita bisa berencana Tuhan yang menghendaki,
Tapi lebih baik kita punya rencananya dulu kan.
Daripada enggak sama sekali.
Dan juga pastinya menghindari.
Iya, kita akan bahas lagi ya soal genre ini.
Tapi saya akan undang dulu ini Telly dan juga Rizky.
Untuk bergabung kembali.
Bung Teli, silakan.
Di kursinya saya.
Rizky, silakan kembali.
Sambil kita berbincang nih Pak.
Tadi sudah mendengar penjelasan dari
Duta genre kita, Pak Hasto.
Pak Hasto, mungkin bisa dijabarkan lagi.
Kemudian bagaimana peran BKKBN ini untuk memastikan bahwa
Program-programnya Duta Genre ini bisa.
Benar-benar dilaksanakan, aplikatif lah Pak istilahnya.
Ya, ini bagus sekali ya.
Genre itu memang menjadi tulang punggungnya remaja ini.
Tadi bagus sekali yang diungkapkan bahwa.
Jangan sampai ada seks yang pranikah.
Kemudian juga jangan nafsa.
Kita tahu nikah dini ini.
Sangat-sangat membawa dampak yang sangat tidak.
Tidak menguntungkan bagi remaja.
Perempuan yang usianya baru 15 tahun.
Itu sebetulnya ya.
Tulangnya saja masih tumbuh.
Lebih panjang, lebih padat. Gitu.
Begitu dia hamil.
Tulangnya ini diambil oleh janinnya.
Sehingga tulangnya relatif menjadi lebih keropos.
Kemudian harusnya tulang itu tambah panjang.
Gara-gara hamil di usia yang masih sangat dini.
Berhenti juga panjangnya.
Mereka ini tidak ngerti kalau besok di.
Usia 32 tahun, tulang sudah mulai keropos.
Usia 50 tahun.
Dia sudah perempuan menopause.
Kemudian dia bisa jadi bungkuk.
Lebih cepat daripada yang lain.
Sehingga resiko nikah dini ini.
Jangka panjangnya ada.
Jangka pendeknya jelas.
Kemudian bisa lahir prematur.
Banyak sekali. Belum.
Prilly ini menguasai sekali karena.
Duta kanker serviks ini dia.
Jadi belum terkait dengan kanker mulut rahim yang juga dipengaruhi oleh.
Itulah tadi ya, baiknya pentingnya untuk selalu berencana sebelum kita membangun keluarga.
Tapi kalau bicara soal keluarga nih Pak Hasto.
Sebenarnya kan saya, Rizky, Prilly dan juga Teli ini belum berkeluarga nih Pak.
Nanti usai jeda kita akan berbincang langsung.
Dengan satu orang public figure yang sudah membangun keluarga yang akan bergabung bersama kita nanti malam ini melalui Nah, kita akan cari tahu.
Kita akan cari tahu gimana sih sebenarnya tips.
Menjadi keluarga keren.
Usai jeda berikut.
With. Berapa ya? 21 kali ya? Kayaknya 21 sih. Perempuan itu dianjurkan 21 dan laki-laki umur 25.
Untuk cewek kayaknya di atas 21 tahun deh. Dan kalau
Cowok mungkin minimal 25 kali ya, supaya dia bisa kerja dulu, dia bisa cari penghasilan dulu.
Bisa punya tabungan untuk meminang si calon istrinya ini.
Di atas 25 lah ya.
Udah mapan, boleh deh.
Karena 25 itu keren.
kembali bersama kami di hari keluarga nasional yang ke dua puluh tujuh jadi keluarga keren berencana itu keren

Lagi tidak bosan-bosan kami ingatkan untuk mewujudkan keluarga keren.
Semuanya butuh perencanaan.
Nah, kalau bicara soal keluarga, sebentar lagi kita akan berbincang dengan
Salah seorang yang ini keluarganya itu keluarga keren ya.
Banyak perencanaan dulu sebelum dia kemudian memutuskan untuk menikah.
Kita langsung aja tanya, sudah terhubung di sini.
Dengan Raffi Ahmad.
Selamat malam Arafi dan juga Arafatar.
Semoga sehat-sehat terus ya.
Baik, baik, baik. Kita semua di sini baik. Alhamdulillah.
Kalau bicara soal keluarga.
Boleh dong diceritain kepada kami yang ada di sini.
Bagaimana sih proses perencanaan membangun keluarga keren?
Bagi seorang Raffi Ahmad dan juga Nagita Slavina?
Ya, jadi awalnya sih kalau aku memang menikah itu di usia 27 dan Nagita itu di 26.
Sebenarnya saya sama Nagita itu ulang tahunnya sama 17 Februari, cuma beda tahun.
Sebenarnya awalnya aku tuh.
Rencananya tadinya itu mau menikah itu usia 40 ke atas. Tetapi Waduh.
Saat aku ketemu dengan pasangan. Kelamaan ya.
Memberikan pengertian, yang memang bisa membuka.
Pikiran aku bahwa
Keluarga yang sehat itu memang sejak dini, tetapi dikomunikasikan dengan baik.
Akhirnya aku ketemu sama Nagita.
Ternyata cocok sama aku.
Nggak perlu pacaran lama-lama dengan komunikasi yang baik.
Dengan juga tentunya.
Bukan hanya aku dan Nagita saja, tetapi keluarga pun.
Keluarga kami juga berkomunikasi dengan baik.
Dan akhirnya buat apa ya kita tunda-tunda apabila kita menemukan seseorang yang memang bisa tepat.
Kandaskan tuh pemikiran bahwa menikah untuk laki-laki nanti-nanti aja, itu aku kandaskan.
Menikah di usia
Buat laki-laki memang kalau sudah
Ya kenapa enggak? Karena lebih cepat lebih baik supaya juga.
Usia kita dengan anak kita juga nggak terlalu jauh.
Aku juga termasuk yang.
Nyesel, tahu gitu karena berkeluarga.
Ternyata nikmatnya luar biasa.
Wah, nyesel tau gitu aku harusnya lebih.
Maksudnya jangan 27 lah, 25, 26 aku. Heeh.
Aku sama Rafathar usianya.
Bisa jadi berteman gitu sama Rafathar.
yang paling penting sih sebenarnya komunikasi lah
Komunikasi yang baik.
Sama anak dan juga sama keluarga.
Nah, terus tadi kalau misalnya tadi akhirnya.
Seorang Raffi bisa memutuskan.
Yang akan dinikahin adalah Nagita.
Tadi pertimbangannya selain tadi usia sudah cukup.
Karena yang bisa sabar sama aku cuma dia doang.
Itu paling penting ya.
Tapi ternyata sebenarnya komunikasi bersama pasangan itu terkadang.
Kita lebih baik menjadi apa adanya. Kadang aku juga nggak pernah.
Nggak pernah jaim sih kalau di depan pasangan kita.
Atau di samping keluarga.
Keluarga calon istri, maksudnya.
Aku berusaha menjadi apa adanya.
Bisa kalau yang
Kalau kelebihan kita, semua orang pasti akan bisa menerima.
Pasangan kita bisa menerima kekurangan kita dan memperbaiki kekurangan kita.
Itu adalah pasangan yang sehat dan hebat.
Itu tadi menjadi keluarga yang sehat, kemudian untuk menciptakan keluarga keren lagi-lagi ya.
Dan saya dengar ini juga ada kolaborasi nih antara Raffi Ahmad, Nagita Slavina dan juga BKKBN.
mungkin boleh diceritakan pak kolaborasi seperti apa nih dengan rafi ahmad dan nagita slavina yang lainnya ya pak
Kolaborasinya seperti apa nih dengan Raffi Ahmad dan keluarga?
Ya, ini terima kasih Mas Raffi Ahmad dan Mbak Gigi yang luar biasa sudah kerjasama dengan BKKBN yang tadi Mas Raffi sudah sampaikan.
Hari Senin besok akan ditayangkan di apa ada animasi yang sedikit yang, iya, yang kita buat bersama lah.
Mudah-mudahan itu menjadi sarana untuk kita dekat dengan remaja, dengan keluarga yang luar biasa.
Boleh dibocorin nggak Pak animasinya tentang apa Pak?
Oh ya, tentu di sana ada nasihat-nasihat bagaimana kita merencanakan keluarga.
Kemudian juga Raffi Ahmad kan punya rencana-rencana ke depan mau apa, dan juga kita bisa berdiskusi tentang keluarga. Ya.
Ya, kalau misalnya buat Raffi sendiri ini kemarin kerjasamanya gimana sih bentuknya atau siapa yang punya ide duluan? Ya.
Dan konsepnya seperti apa? Jadi aku juga berterima kasih nih kepada BKKBN, Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana.
Karena kebetulan aku sama Nagita sama Rafathar.
Kita kan memang punya YouTube Trans Entertainment dan kita kan bikin nge-vlog family.
Nah, aku kepikiran untuk bikin animasi, ya meskipun kita masih belajar.
Nah, di animasi ini Rafathar, aku dan Nagita kita berbentuk animasi yang memang memberikan nilai-nilai positif tapi di keseharian.
Nah, di sini juga ada nasihat-nasihat dan ada pesan-pesan dari BKKBN untuk menciptakan satu pesan untuk menjadi keluarga yang sehat, yang keren.
Tetapi dengan tidak menggurui.
Tetapi kita sisipkan di dalam animasi, di dalam kartun.
Kalau animasi ini kan ibaratnya anak-anak ya.
Karena pasti banyak kalau kartun itu atau animasi itu anak-anak nonton dan dia berulang-ulang, berulang-ulang.
Jadi supaya pesannya dari BKKBN untuk menjadi keluarga keren selalu diingat dari berbagai macam usia.
Dari anaknya sampai orang tuanya.
Dan kita sama-sama bikin sampai Pak Hastonya, wah aku izin dulu Pak Hasto.
Bikinkan wujud animasinya.
Dan juga ada Prilly, karena Prilly di sini kan menyanyikan lagu BKKBN.
Aku juga minta izin sama Prilly, dibikinkan satu animasinya.
Prilly dan Pak Hasto. Ya ada kurang ada lebihnya mohon maaf.
Tapi kita lakukan yang terbaik karena aku juga di animasi baru.
Tapi adalah pesannya.
Pesannya bahwa animasinya kita, Prilly, Pak Hasto, aku, Gigi, Rafathar.
Kita benar-benar bisa menyampaikan satu pesan yang insya Allah bisa diterima oleh keluarga berbentuk animasi.
Ini kan luar biasa.
Jadi luar biasa ya.
Jadi dari keluarga untuk keluarga dan oleh keluarga.
Berarti Rafathar ikut juga ya berperan di sana.
Dan udah nonton belum nih Rafathar animasinya?
Udah nonton belum si AA di animasi?
Jadi apa tuh ceritanya di sana?
Jadi apa katanya? Jadi apa?
Jadi si AA ya.
Jadi dia jadi dirinya sendiri. Jadi
Ya memang kadang aku juga pingin apa ya, membuat satu tuntunan.
Tapi juga sebagai hiburan.
Karena kan mungkin anak-anak zaman sekarang tuh kalau terlalu digurui mereka juga kadang beda lah.
Kita kan juga harus berkomunikasi dengan keluarga, berkomunikasi dengan orang-orang itu dengan teknologi yang sekarang sudah berkembang.
Kayak contoh kalau kita sisipkan dengan satu animasi yang memang tidak menggurui, tetapi kita bikin sesuatu yang fun, tapi ada pesan yang bisa diterima, itu lebih enak untuk kita sampaikan pesan-pesan yang memang perlu kita sampaikan dari BKKBN dan juga baik juga untuk ke depan untuk semua.
Jadi gitu ya.
Jadi memang kita semua bisa berperan, baik yang remaja juga bisa berperan, kemudian yang sudah punya keluarga juga bisa berperan untuk bersama-sama kita menginformasikan kepada masyarakat luas.
Nah, saya mau ke Prilly juga.
Prilly, kalau misalnya Prilly sendiri dalam kolaborasinya dengan BKKBN ini, apa sih yang didapat atau apa yang berubah gitu pandangannya terhadap dunia saat ini?
Wah, banyak sekali ya.
Karena kan BKKBN juga sebentar lagi akan mengeluarkan program-program baru yang akhirnya menyadarkan generasi muda.
bahkan terlihat juga di indonesia
Temanku juga yang punya pandangan, aduh yang penting nikah aja deh, nggak.
Nggak mau pacaran lama-lama, tapi nggak kayak Kak Raffi, nggak dikomunikasiin dengan baik.
Keluarganya misalnya belum kenal satu sama lain, jadinya berubah.
Oh iya ya, ternyata pernikahan itu tidak semudah itu.
Terus mungkin yang asal nyeplos aja, pokoknya pengen punya anak 7, tapi tanpa dipertimbangkan dulu kesehatannya, dipertimbangkan dulu keuangannya, akhirnya berubah.
Oh iya ya, ternyata merencanakan jumlah anak juga pengaruhnya bukannya ke satu hal aja.
Tapi juga banyak hal, ke kesehatan, ke finansial.
Karena kan itu anaknya tujuh-tujuhnya pasti harus mendapatkan pendidikan yang baik.
Nah, apakah kita sebagai orang tua sudah siap menyiapkan itu semua?
Jadi banyak banget program-program BKKBN yang akhirnya menyadarkan generasi aku nih yang kadang suka menggampangkan pernikahan akhirnya lebih terencana lagi dan memikirkan usia pernikahan mereka.
Nah, bicara soal usia pernikahan tadi Teli sebelumnya sempat menyatakan ya, ada campaign 2125 nih terkait dengan usia pernikahan yang ideal.
Coba boleh dijelaskan mungkin saat ini, Teli.
Sebenarnya dari tadi udah disinggung sih sama Ayah Hasto, kenapa sih harus 21, 25 gitu.
Jadi 2125 keren sebenarnya. 2125.
Keren ini adalah program yang diluncurkan juga dari Genre dan BKKBN untuk terus mengkomunikasikan, terus campaign soal kayak, guys, kalau mau nikah tuh usia minimal idealnya tuh 21 ya, supaya kalian udah siap tadi kalau secara kesehatan reproduksinya.
Masih banyak lagi kan yang harus dipersiapkan. Jadi 21 untuk perempuan, 25 untuk laki-laki. Jadi 21, 25 keren.
2125 keren. Keren.
Oke, nah kemudian Pak Hasto ini juga ada yang nggak kalah keren adalah adanya gerakan siapnikah.org.
Nah, ini gimana nih Pak caranya kita tahu seseorang itu udah siap nikah atau belum?
Ya, di situ kan BKKBN kita bikin dengan apa, rumah perubahan namanya bersama-sama.
Kita membuat ukuran-ukuran orang itu sudah siap nikah atau belum.
Sehingga ini ada aplikasinya yang kalau nanti misalkan ini Rizky mau melihat dirinya, saya itu udah siap nikah belum ya? Ya berkunjunglah ke webnya BKKBN.
Nanti coba self assessment ngukur di situ. Nanti sudah siap nikah belum?
Jangan-jangan malah sudah lewat siapnya.
Waduh, jangan Pak.
Jadi itu yang kita lakukan biar kita dekat dengan remaja untuk mengukur kesiapan nikah.
Dan tadi Raffi Ahmad luar biasa, kita terima kasih sekali Raffi.
Ada pembelajaran yang luar biasa loh. Dia katakan bahwa tontonan jadi tuntunan jadi tontonan.
Jadi tuntunan itu harus jadi hiburan. Ini yang luar biasa kita ambil hikmahnya.
Jadi nanti kita memberikan tuntunan-tuntunan, tidak mengajari, tetapi di dalam bentuk hiburan. Itu bagus ya. Terima kasih.
Karena menghadirkan lagi-lagi konsep dari BKKBN untuk menjadi sahabat keluarga ya Pak ya. Iya.
Dekat dengan keluarga.
Tadi juga disinggung oleh Raffi Ahmad beberapa media-media yang kemudian digunakan untuk bisa lebih mengedukasi masyarakat ya.
Oke, terima kasih banyak Raffi Ahmad sudah bergabung malam ini bersama kami.
Terima kasih Arafata.
Terima kasih, Pak Hasto.
Terima kasih, Kakak Prilly.
Terima kasih CNN, terima kasih.
BKKBN. Masih.
Malam.
Satu hal juga yang dari tadi Ki harus kita ingat dari yang tadi disampaikan oleh Pak Hasto adalah merencanakan pernikahan karena apa?
Karena yang namanya pernikahan ini nantinya kan ada kaitannya dengan kesehatan reproduksi ya.
Ada banyak hal yang harus kita persiapkan, terutama ini bagi perempuan nih.
Karena ada berbagai hal-hal yang kemudian bisa menjadi kendala atau justru menjadi masalah apabila kita menikah atau melakukan hubungan seksual ini kemudian terlalu dini.
Atau mungkin terlalu tua gitu untuk saat masa kehamilan.
Nah, meskipun memang revisi Undang-Undang Perkawinan ini sepakat ya usia menikah itu di minimal 19 tahun.
Tapi Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional ini mengkampanyekan usia perkawinan itu di atas 21 tahun.
Lagi-lagi tadi ada banyak sekali faktor yang menjadi pertimbangan, mulai dari kondisi fisik, psikologis, sampai ke kondisi sosialnya.
Nah, kita akan bahas bersama dengan Kepala BKKBN ini bersama dengan Pak Hasto ya.
pak asto kan ini juga kebetulan menikah
Memang merupakan seorang dokter spesialis kebidanan dan kandungan ya Pak.
Saya mau curi ilmunya nih sebagai perempuan yang harus merencanakan bagaimana kemudian nanti bisa menikah, hamil, dan melahirkan ya Pak ya.
Kita akan bahas bersama di sini, boleh Pak?
Ya, silakan Pak Hasto.
Iya, kita akan lihat bersama di sini ada beberapa risiko-risiko yang dihadapi ya jika kita memang menikah di usia dini.
Pertama mungkin yang dikategorikan sebagai usia dini, sepakat ya Pak ya kalau usianya itu adalah yang di bawah 20 tahun.
Ini jadi bisa dicoret-coret, Pak.
Jadi sambil dijelaskan nanti Pak Hasto boleh sambil coret-coret juga di sini ya.
Ada beberapa poin nih Pak yang berhasil dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Yang pertama, jika menikah di usia di bawah 20 tahun ini beresiko tinggi untuk kemudian mengalami organ reproduksinya ini belum matang.
Kemudian juga saat melakukan hubungan seksual ya.
Dan yang selanjutnya adalah beresiko melahirkan bayi yang cacat.
Kemudian ada juga gangguan tumbuh kembang anak.
Stunting yang dari tadi Bapak sebutkan ya berkali-kali.
Angka kematian ibu dan bayinya juga tinggi ya Pak ya di sini.
Ini juga yang tadi sempat Prilly sebutkan, adanya juga resiko terkena kanker serviks.
Ini penjelasannya seperti apa, Pak?
Ya, kita mulai dari yang nomor satu ya.
Ya, bagaimana organ reproduksi itu belum matang.
Kita tahu bahwa ternyata ini bukan ilmunya dokter ya, ini ilmu Tuhan namanya ya.
Ternyata perempuan itu kalau usianya masih 15 tahun, 16 tahun, 17 tahun.
Itu ternyata ukuran panggulnya.
Itu belum mencapai ukuran yang cukup ternyata.
Sehingga padahal bayi itu kalau mau lahir itu harus melalui panggul dan ukuran diameter kepala bayi itu hampir 10 cm.
Sudah disiapkan panggul usia 20 tahun itu diameternya hampir aman ini.
Cm. Sehingga kalau kita nikahnya terlalu muda, ternyata organ kita belum matang.
Kemudian yang kedua.
Ternyata mulut rahim perempuan itu kalau masih muda sekali namanya ekstropion, menghadap keluar ya.
Saya tidak bisa menggambar mulut rahim di sini ya.
Tetapi kalau masih menghadap keluar, maka kalau hubungan layaknya suami istri.
Maka daerah yang mau menjadi kanker, dia masih terkena ekspos dari hubungan seks.
Dan akhirnya di 10-20 tahun yang akan datang mudah terjadi kanker mulut rahim.
Seperti ini ya Pak ya.
Ini mungkin ada gambar.
Ini sekaligus ya.
Jadi kenapa bisa kena kanker mulut rahim?
Karena mulut rahimnya yang ada di sini ya.
Ini ternyata belum matang.

Di area ini ya Pak ya, di area ini ya Pak. Oke.
Karena dia masih menghadap keluar.
Itu satu hal yang kenapa jadi mudah terkena kanker mulut rahim.
Nah, ini satu hal yang sangat penting ini.
Angka kematian ibu, angka kematian bayi di Indonesia masih cukup tinggi.
Berarti AKB, kemudian AKI, ini masih tinggi ya Pak ya?
Angka kematian ibu, angka kematian bayi.
Dan pada umumnya ini terjadi karena perdarahan.
Nah, kalau usianya masih usia yang sangat belum cukup ya.
Organ reproduksinya belum matang.
Ternyata banyak terjadi peristiwa jalan lahirnya robek.
Kemudian terjadi perdarahan.
Kemudian persalinannya macet.
Bayinya itu kepalanya sampai ada peyong sana, peyong sini.
Karena jalannya aja belum sempurna lah.
Inilah yang membuat akhirnya kematian ibu, kematian bayi tinggi.
Dan ada juga ingat bahwa orang yang hamil usianya masih terlalu muda sering tensinya naik. Ya.
Ada penyakit namanya preeklamsia.
Itu penyakit yang mengenai ibu hamil di mana dia tensinya naik.
Oke, dan hal-hal itu semua bisa dicegah dengan itu tadi menerapkan agar kehamilan atau pernikahan dan kehamilan ini tidak terlalu tua ibunya.
Tidak terlalu muda.
Tidak terlalu muda.
Tidak terlalu sering dan tidak terlalu banyak.
Ada stunting loh.
Iya, ini dia, Pak.
yang itu penting sekali
Dan stunting ini terjadi karena apa?
Melahirkannya terlalu dekat jaraknya.
Kemudian terlalu muda, belum 20 tahun sudah melahirkan.
Anaknya banyak yang di bawah standar ukurannya.
Nah, saya kira ini bagus sekali bahwa risiko menikah di usia dini sudah terpapar dengan baik.

Saya berharap ini jangan sampai terjadi gitu.
Jangan sampai dilakukan karena tidak hanya secara fisik yang tadi dijelaskan oleh Pak Hasto saja.
Ada juga banyak risiko-risiko secara psikologis dan juga mental nih Pak.
Ini dia Pak, awalnya mungkin menikah itu sangatlah indah, penuh cinta di sini Pak.
Tapi jangan sampai kemudian terjadi tiga hal ini ya Pak ya.
Betul, betul sekali.
Pak? Boleh di.
Kita tahu ya, kalau kita belum siap secara finansial.
Kita sering uring-uringan, marah-marah itu.
Kalau kita lihat beberapa survei sekarang ini angka perceraian meningkat.
Maka ini kalau emosinya belum stabil.
Kemudian dia juga secara finansial belum siap ya.
Kemudian sekarang kena pandemi bisa lebih berbahaya lagi.
Makanya di pandemi ini perceraian juga meningkat.
Ini jangan sampai terjadi.
Ya, kita harus siap secara finansial, siap secara emosi.
Kemudian juga jangan lupa tadi siap secara biologis ya.
Iya, karena agar tidak terjadi tuh ya yang namanya KDRT, perceraian.
Karena lagi-lagi kalau dalam pernikahan takutnya yang dirugikan tidak hanya kita dan pasangan saja.
Tapi juga anak dan keluarga besar ya Pak ya.
Ini sepertinya harus jadi catatan penting bagi Rizky yang sudah ada di sana.
Tuki, dengarkan baik-baik tadi penjelasan dari Kepala BKKBN ya.
Ada banyak hal yang harus direncanakan dulu nih sebelum memutuskan untuk menikah.
Betul, jadi memang butuh perencanaan.
Kemudian juga pengetahuan supaya nanti kita akhirnya bisa mewujudkan keluarga keren gitu ya.
Tapi ini biasanya kan ada berbagai masalah yang ada gitu ya yang akan dihadapi.
Dan kita akan cari tahu bagaimana sebenarnya cara mengatasinya.
Tentunya program spesial Hari Keluarga Nasional ke-27.
Jadi keluarga keren, berencana itu keren akan kembali usai jeda.
Di acara Road to Hari Keluarga Nasional yang ke-20.
Jadi keluarga keren, berencana itu keren.
Iya, ini memang hari atau tema dari Hari Keluarga Nasional ke-27 ini.
Jadi keluarga keren, berencana itu keren.
Nah, saya mau tanya ke Pak Hasto.
Pak Hasto, ini sebenarnya kriteria untuk jadi keluarga keren.
Kemudian apa sih Pak yang harus kita persiapkan kalau ingin membentuk sebuah keluarga, ingin menikah gitu Pak?
Ya, ini pertanyaan Rifki bagus sekali kalau menurut saya.
Karena sejak tadi belum kita sampaikan ya.
Sebetulnya persiapan untuk menikah.
Butuh beberapa hari bahkan bulan untuk mempersiapkan secara biologis.
Karena kita tahu kalau seandainya misalkan ini mau bulan madu ya, minggu ini misal begitu.
Maka bibit dari suami yang akan diberikan kepada istri kemudian menjadi calon kehidupan keturunan kita.
Sebetulnya bibitnya itu sudah dibentuk mulai 75 hari sebelumnya.
Dan pada saat itulah calon suami ini harus sudah menyiapkan diri gini.
Jangan, ini kritik saya ya.
Jangan sampai sering orang pre-wedding habisnya puluhan juta, bahkan ratusan juta.
Tetapi periksa laboratorium tidak dikerjakan, beli zinc tidak dikerjakan, asam folat tidak dikonsumsi.
Ini sangat betul-betul menyedihkan ya.
Oleh karena itu persiapannya tidak cukup 1000 hari kehidupan pertama itu.
Mulai dari pembuahan sampai anak usia 2 tahun.
Tetapi ingat kalau laki-laki 75 hari sebelum.
Untuk hari H nikah sudah disiapkan.
Untuk perempuan bolehlah 1 bulan, karena siklus telur itu 1 bulan.
Sehingga kalau minum asam folat bisa 1 bulan.
Tapi ingat untuk perempuan ya.
Kalau mau periksa katakanlah apakah ada infeksi toksoplasma, rubella, cytomegalovirus, misal begitu.
Maka mestinya periksanya 3 bulan sebelumnya.
Kalau seandainya nanti kemudian positif ya.
Maka treatmentnya paling cepat 3 bulan.
Nah, inilah yang sama sekali tidak terpikirkan.
Oleh karena itu siap nikah harus siap untuk diperiksa.
Dan siap untuk mengetahui kapan yang paling baik memulai persiapannya.
Karena ini kaitannya persiapan-persiapan tadi itu dengan nanti anak yang berkualitas ya Pak ya.
Kita mencegah yang namanya stunting, kemudian juga bayi-bayinya.
Jangan sampai lahir cacat ya Pak ya.
Ya, karena mereka ini nggak ngerti ya pada umumnya bahwa ternyata otak itu diciptakan.
Itu selesai pada lebih awal.
Dan ternyata perempuan yang telat menstruasi satu bulan itu ternyata janin itu sudah lengkap organogenesis.
Kepala, pundak, lutut, kaki, daun telinga, mata, hidung, dan pipi sudah lengkap.
Jika banyak perempuan yang.
Yang wah saya nggak tahu kalau hamil, ternyata setelah 2 bulan telat baru tahu kalau hamil.
Ini waduh berat sekali kalau menurut saya nasibnya calon janin yang dikandungnya ini.
Jangan-jangan kemarin tidak terperhatikan dengan baik.
Inilah menurut saya Mas Rizky ya harus lebih dini lah disiapkan ya.
Harus lebih jadi perhatian khusus ya.
Makanya itu tadi edukasi dan informasinya harus benar-benar dilakukan ya.
Dan itu Betul, salah satu perannya juga kemudian dari Duta Genre ya, ini kan. Cukup gitu ya.
Ya nggak sih, Ki?
Betul. Eh, tapi kalau misalnya Duta Genre ini kan juga ada salah satu kegiatannya adalah festival genre ya.
Nah, ini bisa diceritakan nggak, Telly, seperti apa sih festival genre ini?
Festival genre ini dalam tadi yang aku sebutin dalam rangka menyambut Hari Keluarga Nasional yang ke-27.
Tadi ada program Tentang Kita, terus abis itu ada 2125 Keren, dan satu lagi ada apa ya?
Oh iya, jingle. Aduh, sampai lupa karena grogi nih ya. Sampai
Soalnya saya melihat langsung Prilly nih yang akan menyanyikan jinglenya ya sampai dia. Sampingnya Kak Prilly. Ada penyanyinya langsung ngeliatin dari tadi ya. Oh my God, iya. Iya. Aha.
Jadi teman-teman dari 34 provinsi udah nge-cover lagunya Kak Prilly loh.

Ke 34 bahasa daerah gitu.
Wah, keren keren banget dan aku udah lihat sih keren gitu.
Terus yang tentang kita tadi, seiring kan BKKBN ini punya wadah Kak, namanya Pusat Informasi dan Konseling Remaja, BKKBN dan Genre.
Nah, ini seiring dengan rebranding juga, kita juga mau rebranding dengan revitalisasi PIK.
Yaitu dengan tadi program Tentang Kita.
Kita mau bikin modul sesuai segmentasi usia, modul tentang kesehatan reproduksi dan bagaimana remaja-remaja bisa merencanakan masa depannya gitu.
Sesuai dengan Segmentasi. biasa.
Ilmunya udah banyak hari ini ya.
Pengetahuannya, perencanaannya juga semoga setelah tadi nonton rangkaian acara hari ini juga bisa lebih terencana lagi dan nanti akhirnya bisa membuat keluarga keren gitu.
Iya, kita tinggal belajar gimana nanti prakteknya juga untuk menjadi keluarga keren ya.
Tapi kalau bicara soal genre ini ada satu.
Program juga yang gak kalah keren dari Duta Genre.
Ya ini yaitu adalah kartu genre nih Ki ya.
Nah, dan ini kita sekarang juga akan mulai menyerahkan kartu genre kira-kira seperti apa.
Nah, kita akan langsung memasuki acara penyerahan kartu genre.
kalau gitu kita langsung undang ya
Hasto, Prilly dan juga Telly boleh bergabung bersama kami.
Karena kalau kita bicara kartu genre ini fungsinya banyak sekali.
Bisa digunakan sebagai kartu non tunai.
Untuk naik berbagai moda transportasi.
Jadi ini sebagai dukungan juga nih ya, Pak ya.
Kita harus menggunakan transportasi publik gitu ya.
Transportasi publik, bisa juga buat belanja buku.
Ada keperluan-keperluan lain yang juga bisa dimanfaatkan dengan kartu genre ini.
Jadi sambil nanti kartunya dipakai, sekaligus ingat untuk punya generasi berencana gitu ya.
Karena ada tulisan genre di kartunya.
Boleh kami persilakan kepada Pak Hasto.
Secara simbolis kartu genre kepada Telly.
Selaku Duta Generasi Berencana Indonesia.
Ini dia penyerahan kartu Genre Indonesia.
Dari Kepala BKKBN Dr. Hasto Wardoyo SPOGK.
Kepada Duta Genre 2019, Teliana Juwita.
Oke, itu tadi ya.
Banyak sekali manfaat yang sudah kita dapatkan hari ini.
Dapat pesan-pesan juga dari Pak Hasto.
Yang pasti harus selalu merencanakan segala hal.
Termasuk untuk kemudian membangun keluarga.
Karena apa? Dampaknya ini bukan hanya untuk kita saja Niki.
Tapi juga untuk generasi muda ke depannya.
Generasi-generasi baru yang akan kita hasilkan dari pernikahan tersebut.
Yang pasti untuk jadi keluarga keren dong.
Pastinya, dan semuanya ada di tangan Anda.
Baiklah, itulah tadi akhir dari acara ini.
Terima kasih Anda sudah menyaksikan Road to Hari Keluarga Nasional ke-20.
Ya, ini temanya adalah
Jadi keluarga keren karena berencana itu keren.
Tentunya kami mengucapkan terima kasih kepada BKKBN.
Kemudian Dr. Hasto.
Kemudian ada juga Duta Genre Teliana Juwita dan Prilly Latuconsina.
Ya, kita akan dengarkan bersama-sama sebentar lagi.
Theme song dari BKKBN.
Yaitu Berencana Itu Keren.
Yang akan dinyanyikan langsung oleh Prilly Latuconsina.
Untuk itu kami mengucapkan selamat malam dan sampai jumpa. Sampai jumpa.
Gaya hidup have fun kekinian, pastinya bukan tanpa.
Waktu yang ada jangan disia-siakan.
Sempatkan bikin rencana masa depan.
Rencanakan segalanya sebelum melangkah.
Hidup berencana itu keren.
Hidup berencana. Rumah tangga tak segampang pacaran. Usia nikah.
Mesti diperhatikan. Jumlah anak juga direncanakan. Keluarga keren jadi tujuan. Waktu yang ada.
Jangan disia-siakan. Sempatkan bikin rencana masa depan.
Rencanakan segalanya sebelum melangkah.
Hidup berencana itu keren.
Berencana itu keren. Merumoh tangga kon perkara mudah.
Umuwate menikah. Wektu sing ono aja.
Hidup berencana, oh, itu gagah. Na, na, na, na, na, na, na. Hidup berencana itu keren.
Kasih, Anda baru saja menyaksikan Road to Hari Keluarga Nasional ke-2.